Hari ini kami membagikan bantuan dari Kemensos berupa selimut sejumlah 100, kemudian kasur lipat sejumlah 70, kemudian obat-obatan.
Juga nanti kami distribusikan juga makanan dari dapur umum yang kami dirikan di kantor kecamatan sebesar 1.500 bungkus.
Yang terdampak banjir. Jadi pengungsian ini juga pemerintah Kota Semarang sudah menyediakan perawat dari Dinas Kesehatan untuk warga yang mengeluhkan sakit.
Rata-rata di sini memang batuk, kemudian gatel nggih, karena memang banjir.
Kemudian untuk anak-anak nyamuk.
Lalu tentunya butuh selimut.
Dari 12 kelurahan yang laporan ke kami terdampak banjir kurang lebih sekitar 10 kelurahan.
Tapi yang paling parah memang di Kelurahan Muktiharjo Kidul dan Tlogosari Kulon.
24 RW di Muktiharjo Kidul, mungkin sekitar 20 RW yang terdampak banjir kurang lebih.
Dan di Tlogosari Kulon dari 28 RW ada sekitar 8 RW yang terdampak.
Ada berapa titik posko, Mas, di dua kelurahan itu?
Kalau di kecamatan, kami buatkan posko di kecamatan.
Karena waktu itu tidak memungkinkan di kelurahan.
Tapi kemudian dari relawan-relawan masing-masing juga pada membuat.
Posko bencana juga untuk dapur umum.
Baik, biasanya di tingkat RW sudah membuat.
Tapi dari Pemkot juga menyediakan yang langsung mengirimkan bantuan berupa nasi bungkus.
Karena memang saat ini pun masih banyak warga yang belum bisa masak.
Sehingga nasi bungkus memang dirasa yang lebih prioritas.
Syahreza. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran.
Siaran digital, bayar TV, dan media.